Biasa kami update realisasi deklarasi harta dan uang tebusan dalam program tax amnesty hingga pukul 12 siang waktu Indonesia Barat.
Kita lihat bersama.
Inilah komposisi uang tebusan.
Uang tebusan artinya adalah repatriasi.
Kita lihat total yang sudah masuk baru 6,54 triliun rupiah.
Namun ini cukup signifikan kenaikannya dibandingkan beberapa waktu yang lalu.
Kita lihat mayoritas disumbang oleh OP non UMKM yaitu 5,55 triliun rupiah.
OP tersebut adalah orang pribadi, jadi bukan yang bergerak di UMKM.
Dan ini cenderung bisa kita asumsikan mungkin orang-orang yang berduit banyak dan memasukkan kembali harta mereka, aset mereka ke dalam negeri.

Lalu diikuti oleh 634 miliar rupiah.
Kita lihat di sana adalah yang berdiarsir warna merah, badan non UMKM.
Jadi bukan orang pribadi, jadi lebih berbentuk badan.
Perusahaan misalnya ya.
Lalu kita lihat selanjutnya yang diarsir warna kuning 343 miliar rupiah.
Itu adalah orang pribadi yang ada di sektor UMKM.
Ini menarik ya.
Di segi UMKM mereka justru patuh pajak.
Ada kesempatan mereka langsung mengikuti.
Yang sangat kecil yang diarsir berwarna hijau hanya 12,7 miliar rupiah.
Itu adalah badan UMKM.
Jadi yang bergerak di sektor usaha kecil dan menengah.
Selanjutnya kita masih punya slide.
Selanjutnya terkait realisasi tax amnesty.
Ini adalah komposisi harta, ini adalah deklarasi harta.
Jadi komposisi harta adalah yang melaporkan bahwa mereka memiliki aset.
Jadi nilainya adalah 291 triliun rupiah.
Dengan 215 triliun rupiah adalah deklarasi di dalam negeri.
Jadi masih didominasi oleh dalam negeri.
Ini mungkin yang menarik ketika misalnya.
Banyak pihak menuntut pemerintah untuk lebih spesifik.
Untuk lebih fokus.
Karena semangat awalnya adalah untuk mengembalikan dana yang berasal dari luar negeri.
Rekening-rekening offshore yang begitu besar.
Harusnya yang mendominasi adalah yang ditargetkan sejak awal.
Yang berasal dari luar negeri.
Namun saat ini masih didominasi oleh 215 triliun rupiah dari dalam negeri.
Lalu diikuti 60,7 triliun rupiah yang berasal dari luar negeri.
Dan selanjutnya adalah dana repatriasi ya.
Tadi 14,9 triliun rupiah.
Sudah selesai tampaknya.
Hari ini pada pukul 12 siang.
Waktu Indonesia Barat.